Anda kembali di CNN Indonesia Today, Kamar Dagang dan Industri DKI Jakarta.
Bekerja sama dengan pemerintah Provinsi DKI Jakarta membuka sentra vaksinasi COVID-19.
Bagi ekspatriat atau warga negara asing yang bekerja di Indonesia.
Vaksinasi para ekspatriat ini diselenggarakan di Balai Kota Jakarta.
Dosis vaksin yang disediakan hari ini cukup untuk sekitar 300 ribu orang.
Untuk dua kali dosis vaksin, para ekspatriat akan dikenakan biaya Rp700.000.
Yang dibebankan kepada perusahaan.
Ramai-ramai mendatangi program vaksinasi yang diselenggarakan di Balai Kota. Dan memang untuk hari ini 24 Agustus ada sekitar 300 ekspatriat yang akan melakukan vaksinasi di sini, di mana kuota yang disediakan atau ada pendaftaran sekitar 1.000 pendaftaran untuk ekspatriat yang ada di Indonesia. Lalu seperti apa skema pendaftaran ekspatriat yang ingin melakukan vaksinasi di Indonesia? Caranya adalah nanti didaftarkan melalui website Kamar Dagang Indonesia atau Kadin DKI Jakarta.
Nanti dari situs website ini akan disediakan formulir dan memang ada beberapa syarat yang harus dipenuhi.
Yang pertama adalah harus memiliki paspor.
Kemudian kedua ada KITAS atau kartu izin tinggal terbatas.
Kemudian usia di atas
Itu merupakan syarat utama bagi ekspatriat yang ingin melakukan vaksinasi di Indonesia atau.
Yang hari ini diselenggarakan di Balai Kota.
Selain itu vaksin yang digunakan adalah vaksin Sinopharm.
Bedanya dengan Sinovac adalah kalau Sinovac ini bisa diberikan kepada orang di atas 12 tahun.
Namun kalau Sinovac ini termasuk vaksin gotong royong.
Atau yang memang di-provide dari perusahaan yang harus diberikan minimal di atas 18 tahun.
Dan untuk vaksin kali ini memang berbayar.
Yaitu dikenakan biaya Rp700.000.
Untuk dua kali suntik atau satu paketnya adalah Rp700.000.
Yang nantinya memang akan dibayar oleh perusahaan ke Kadin.
Dan prosesnya adalah memang ada 1.000 pendaftaran yang sudah masuk ke Kadin.
Namun hanya 300 orang saja untuk hari ini yang sudah lolos secara nama.
Kemudian juga sudah memenuhi persyaratan secara teknik.
Dan juga sudah membayar.
Nantinya juga Kadin akan memesan kepada Bio Farma.
Sehingga memang untuk vaksinasi kepada para ekspatriat.
Tidak bisa mendadak.
Karena memang ada sistem-sistem dulu yang harus dipenuhi.
Ataupun vaksinnya juga memang harus dipesan terlebih dahulu ke Bio Farma.
Dan memang tadi kami sempat berbincang kepada beberapa para peserta ekspatriat.
Yang mereka merasa senang dengan dan juga antusias dengan adanya vaksinasi di Indonesia.
Hal tersebut akan lebih memudahkan mereka untuk bisa beraktivitas.
Karena memang seperti kita ketahui.
Berbagai macam akses untuk bisa beraktivitas.
Entah masuk ke mal ataupun beberapa data-data lainnya memang harus menunjukkan sertifikat vaksin.
Selain itu juga, selain ini berarti artinya masih ada 700 ekspatriat lagi yang masih menunggu vaksinasi.
Dan rencananya memang akan dilakukan baik di balai kota ataupun di tempat-tempat lain.
Seperti di hotel.
Dan memang ini masih dalam penggodokan untuk tempat selanjutnya.
Dan diharapkan vaksin ini juga dapat memudahkan para ekspatriat nantinya untuk bisa kembali.
Ke negara mereka.
Karena salah satu syaratnya adalah sertifikat vaksin. Aldi.
Vaksinasi bagi ekspatriat sudah dimulai di Jakarta, tepatnya di Balai Kota.
Naya, selanjutnya kita akan bergeser ke Mahardika Utama.
Yang akan melaporkan terkait dengan penggunaan vaksin Pfizer terhadap warga yang akan divaksinasi.
Bagaimana kuota dosis vaksin Pfizer yang akan diberikan pada hari ini kepada warga?
Ya, selamat pagi Aldi.
Dan dari tempat saya melaporkan pagi ini.
Yaitu di Puskesmas Kelurahan Lebak Bulus, Jakarta Selatan.
Sebanyak 60 dosis disiapkan setiap harinya.
Untuk warga ber-KTP DKI atau domisili DKI yang sudah terlebih dahulu.
Mendaftar lewat aplikasi Jaki untuk mendapatkan vaksin dari Pfizer.
Dan vaksin Pfizer ini memang diprioritaskan untuk mereka yang memiliki gangguan imunologi.
Ataupun juga penyakit penyerta lainnya.
Dan khusus bagi yang memiliki comorbid.
Diharuskan menyertakan surat rekomendasi dari dokter.
Dan kabar baik lainnya.
Selain bisa digunakan oleh warga berusia 18 tahun ke atas.
Vaksin Pfizer ini juga bisa digunakan oleh ibu hamil dan menyusui.
Dan per hari ini juga bisa digunakan untuk anak-anak atau remaja berusia di atas 12 tahun.
Ada sejumlah warga yang tentunya sudah terdaftar.
Menunggu giliran untuk dilakukan screening di Puskesmas Kelurahan Lebak Bulus, Jakarta Selatan.
Dan screening sendiri dilakukan di sebelah kanan saya.
Yaitu dengan dilakukannya pemeriksaan tensi oleh tenaga kesehatan.
Yang sudah bersiaga sejak pukul 9 pagi tadi.
Dan sementara penyuntikan kemudian akan dilakukan.

dan sejumlah warga yang penting
Puskesmas Kelurahan Lebak Bulus yang ada.
Di belakang saya.
Pada pagi hari ini saya mewawancarai sejumlah orang dengan kondisi medis tertentu.
Di antaranya adalah ibu hamil yang mengaku bahagia.
Akhirnya setelah menunggu berbulan-bulan mereka juga diperkenankan atau diizinkan untuk menerima vaksin COVID-19.
Dan itu pula lah yang membuat orang tua dari sejumlah remaja yang sudah vaksin pagi hari ini.
Di Puskesmas Kelurahan Lebak Bulus mengaku senang dan bahagia.
Anak-anaknya sudah mendapatkan vaksin dari Pfizer.
Dan diharapkan tetap sehat setelah vaksinasi tadi.
Karena memang kalau kita melihat secara teori.
Ada efek samping setelah penyuntikan vaksin dari Pfizer ini.
Seperti halnya vaksin dari Moderna juga biasanya akan mengakibatkan.
Pegal di bagian tangan yang disuntik.
Lalu kemudian juga akan disertai dengan demam selama 2 sampai 3 hari.
Tetapi hal tersebut adalah hal yang wajar.
Dan tidak perlu dikhawatirkan karena merupakan efek samping.
Dari vaksin yang menggunakan metode mRNA.
Atau dengan menggunakan rekayasa genetik tertentu.
Yang direkayasa menyerupai virus tertentu.
Dan ini berbeda.
Dengan vaksin seperti Sinovac ataupun juga Sinopharm.
Yang menggunakan virus yang dilemahkan.
Dan untuk DKI Jakarta sendiri dari total 1,5 juta dosis vaksin Pfizer.
Yang sudah dibeli oleh Indonesia.
Didistribusikan prioritas untuk Jabodetabek.
Dan Jakarta sendiri mendapatkan 232 ribu dosis vaksin Pfizer.
Dan didistribusikan ke 16 fasilitas kesehatan.
Di seluruh wilayah DKI Jakarta.
Untuk yang akan mendapatkan vaksin dari Pfizer.
Ada sejumlah syarat. Yang pertama,
Adalah tentu memiliki KTP DKI.
Ataupun juga surat domisili di Jakarta.
Dan syarat berikutnya yang tidak kalah penting.
Adalah belum pernah menerima satupun dosis vaksin COVID-19.
Baik dosis pertama ataupun juga dosis kedua.
Dari produsen vaksin apa pun.
Dan yang ketiga untuk warga dengan penyakit penyerta komorbid.
Ataupun juga dengan masalah imunologis.
Seperti autoimun ataupun juga masalah kekebalan tubuh lainnya harus disertakan dengan surat rekomendasi dari dokter.
Dan terakhir diharuskan juga mendaftar lewat aplikasi Jaki untuk mereka yang berdomisili di Jakarta.
Aldi, kembali ke Anda.
Baik, Dika, apa pun jenis vaksinnya, semoga ini semakin menambah semangat warga Jakarta untuk mengikuti vaksinasi.
Untuk menambah kekebalan kelompok yang terjadi.
Terima kasih koresponden CNN Indonesia Mardika Utama.
Dan sebelumnya juga ada produser lapangan Novanaya Antaka, keduanya melaporkan dari Jakarta.
Selamat pagi teman-teman.